Suruh diem tuh. Menang, menang. Artinya Diam, jangan teriak-teriak.
Sobri, penjahatnya makin banyak. Duh, mana nih? Bilang aku bilang.
Pulang dulu. Iya, iya. Oh, takut nih, itu banyak banget ya. Lebih dari satu.
Dia diikat. Dia diikat, gak apa-apa, aman.
Yaudah, kita kejar.
Ayo. Ayo. Sobri, Sobri.
Ini. Ustaz Musa, Ustaz Ridwan. Nangkep gitu aja nggak bisa. Tangkap tuh yang satu.
Nih jagain, nih jagain.
Bibirmu diem, jangan teriak-teriak.
Sama temennya. Yo, ayo. Aduh. Aja bengok-bengok, aja celanaku.
Kalau sudah terkumpul.
Sekarang tolong dengarkan murobi kalian ingin bicara.
Ustadz Musa minta sekarang kalian cek.
Teman kelompoknya masing-masing.
Apakah sudah lengkap?
Atau apa yang tertinggal?
Kalau semuanya sudah lengkap.
Sekarang kalian semua.
Boleh masuk ke tenda masing-masing.
Ya, dan jangan ke mana-mana.
Wan, Pak Ustadz.
Tidak boleh ikut cari Haikal.
Indra, dan juga Lukman.
Kalau kita semua mencari mereka.
Terus nanti kalau kita nyasar semuanya gimana?
Jadi repot semua kan?
Sekarang Ustadz minta.
Kalian semua masuk ke tenda masing-masing.
Dan jangan ke mana mana.
Itu sudah sangat membantu kami.
Sekarang Ustadz minta kalian semua berjanji.
Jangan pergi ke mana mana.
Jalan-jalan ke Keranji.
Pulangnya beli merpati.
Jangan pernah sekali-kali berjanji.
Kalau kalian tidak bisa menebak.
Kalian semua pegang janji dan ucapan kalian.
Jangan pergi ke mana-mana.
Ya, akhirul kalam.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalian ngapain di sini?
Oh, jadi kalian belum masuk tenda.
Karena mau minta sakatonik ABC.
Untuk meminta sakaton kabesi.
Ini kenceng banget sih. Tolong! Tolong!
Bisa.
Alhamdulillah, Dut.
Kita kelepas juga. Ayo kita sekarang cari.
Yang dua ke mana, bro?
Dapat dua, hilang dua.
Ya udah. Udah, kita kan udah berdua.
Yang dua hilang.
Ya udah, yang hilang biarin.
Om, om, taruh dulu.
Artinya tuh kapan aku nikah sama tante kamu? Nah.
Lagian sok kenal lu.
Suruh diem tuh.
Diam, jangan teriak-teriak.
Gawat ini kacau ini. Apa?
Yang satunya lagi malah gak ketangkep sama gua.
Tapi nganu lho, Jar.
Dua anak yang tadi kita ikut di pohon itu.
Nah, maksudku kuwi, itu maksudku ngono lho.
Ah, payah kalian, payah.
Jagain dua orang aja nggak bisa.
Tapi ojo nesu-nesu.
Aja nesu, wong tani lah nesu.
Aset kita itu masih ada dua penggantinya.
Kalian berdua tahu nggak?
Enggak tahu.
Tahu nggak? Enggak, kita nggak bohong.
Kata Pak Ustadz, kita nggak boleh bohong.
Aku percaya kok. Anak kecil itu udah nipu.
Percuma nih anak kita tangkep.
Gak ada hasilnya, gak ada gunanya.
Meneng, ojo omong meneng sik. Lepasin dong. Gua punya ide.
gua punya ide

Kita minta bantuan para santri-santri yang lain.
Buat bantuin nyari harta kita itu.
Dari mana lagi ya, Dut?
Kamu kenapa, Sobri?
Bri, Bri, Bri, kamu kenapa, Bri?
Iya, dia pingsan nih.
Kok belum tidur?
Kenapa? Pasti mimpi serem ya?
Pakde, Positi.
Ikut berjaga ya.
Sama Mpok Siti sama Pak De biar berjaga kita sini.
Di tenda dingin banget.
Sekalian angetin badan.
Begadang boleh saja.
Kalau ada perlunya.
Nggak perlu.
Ya elah Pakde, biarin apa?
Dia mau ngangetin badan nih di sini daripada dia ngangetin lauk.
Bisa angus ntar.
Cabut aja.
Yuk, yuk, cabut. Tunggu hasil.
Eh, mau ke mana?
Takutnya nanti ada santriwati.
Yang bangun lagi. Yaudah.
pak de pok jalan dulu assalamualaikum
Temenin Positi ya.
Lagi nyawer dimakan hiu.
Kalian semua di mana, hei?